Sementara itu jelang puncak perayaan Tahun Baru, keamanan di wilayah Bali diperketat.
Pengamanan itu dilakukan di seluruh pintu masuk Bali termasuk Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Polisi dan TNI terus melakukan patroli keamanan dan pemeriksaan pada warga yang hendak masuk Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Pemeriksaan dilakukan bukan hanya bagi warga lokal maupun wisatawan domestik, melainkan juga wisatawan asing.
Selain melakukan pemeriksaan di pintu masuk bandara, petugas juga melakukan patroli di terminal kedatangan dan keberangkatan bandara.
Untuk pengamanan puncak malam tahun baru, Kepolisian Bali mengerahkan 3.700 lebih personel yang disebar di sejumlah tempat.
Jadi seluruh pintu masuk Bali kita perketat.
Kemudian pelabuhan laut, pelabuhan udara, obyek-obyek vital, pusat hiburan, pusat perbelanjaan.
Kantor-kantor perwakilan asing kita perkuat pengamanan.
dan perwakilan asing kita perkuat pengamanan di sana

Kita berserah saja kepada polisi yang mengatasinya.
Semoga semuanya aman, tentram, dan damai.
Pengetatan penjagaan ini dilakukan untuk memberikan rasa aman bagi warga dan wisatawan selama berada di Bali saat menjalani libur tahun baru.
Nandang Risade Astika, Denpasar.